Dan kita belum mendengarkan tabuhannya terlebih dahulu karena memang ini untuk ya, prosesi siapakah yang akan manortor dan siapa saja mengayapi itu memang sudah ada susunan yang pastinya.
Nah, Gordang Sambilan kembali ditabuh ya, yang gordang alap-alap nih ya, untuk bisa mengiringi manortor yang beberapa saat lagi.
Dan yang luar biasa, para tamu undangan masih terus berdatangan masuk karena memang untuk puncak upacara adatnya hari ini, besok akan diadakan resepsi.
Jadi kita semua nih pemirsa, kita juga dimanjakan dengan berbagai tradisi khas Mandailing. Mandailing.
Dalam pesta yang sangat besar ini ya, dalam adat Batak ataupun adat Mandailing, Tapanuli pada umumnya.
Diiringi dengan musik-musik gondang, kita masih menunggu bagaimana persiapan manortor.
Nah, ini disuruh diberhentikan dulu sementara gondangnya ini.
Di stop dulu mau ngapain lagi nih Pak?
Belum tahu aku.
Oke, karena tentunya ada susunan yang sangat.
Acara yang lainnya.
Ini dia kita lihat dari Solo ada Mas Gibran, ada Mbak Selvi, ada Jan Ethes.
Ya, Jan Ethes ya, sangat menggemaskan.
Dan lagi-lagi untuk ukuran seorang balita dia juga begitu tenang, tertib ya mengikuti acara ya.
Mungkin Janetes mau manortor juga nanti.
Dan kita mendengarkan istilah tondi dalam ulos Panggobak ni Tondi yang tadi sudah, yang masih dikenakan oleh Bapak Joko Widodo.
Di Mandailing on aso madabu jo majolo rasoki nakinani di masyarakat Tabagsel.
Antong anggo songon i, dipangido nangkinan i di hamuna manjadi
Paniop sabe-sabe aco dialapon nakinani Bapak on aso manortor.
Dohot nakinai Bapak Doli Simamba.
Baru lotom. Atong di tiap gondang parbutsi toko hamu manakinani gondang nahipasi atso dialap tondi.
Dohot badan ni.
Apa?
Pada maksudnya Pak, Bapak Joko Widodo beserta Pak Doli Sinomba dengan Pak Heri Lotong.
Tetapi sebelum manortor,
Akan diadakan tortor sabe-sabe sebagai penghormatan kepada tamu ataupun raja yang akan menortor.
Dabaru regar baendongan odongan dongan endengi endeng situngkoni dong dong.
Tu suhut songoni raja-raja na ditontuon, raja-raja na menyambut di pantar paradaton.
Atau mengambil tempat untuk mengayapi Bapak Joko Widodo beserta Pak Doli Sinomba dan
Bapak Hari Lotong.
Lewat belakang.

Tortor sabe-sabe ini, Pak. Iya, mangalap-alap namanya, tortor alap-alap untuk apa? Untuk
Mora, untuk mengajak Mora untuk menortor. Hormat ini.
Pitola ma pitola ulos Dan tadi dia menyerahkan ulos lagi ya kepada Presiden Joko Widodo yang juga saat ini mengenakan ulos dengan tulisan Marga Siregar. Iya. Ulos yang tadi diberikan ulos apa lagi nih, Pak?
Ulos untuk apalah, untuk yang manortor. Yang di belakangnya itu suhut, yang apanya, yang.
Nasution ya. Ya, yang menyambutnya, yang mengalapi Nasution, yang punya horja. Mereka mengayapi ya. Yang punya horja yang
Punya hajatan dan mereka akan manortor dengan jarak sedikit di belakang Bapak Presiden nanti.
Dan yang seperti kita katakan tadi ya Reinhard ya, mengayapi itu adalah mengawal. Jadi setiap
Kali nanti presiden bergerak sedikit ke kiri, dia juga akan mengikuti.
Bapak Joko Widodo beserta Pak Doli Sinomba dan Pak Irianto. Alap kamu.
Ya, di sebelah kita bisa melihat ada Kahiyang Ayu Siregar yang tampak begitu stunning ya mengenakan
Hiasan kepalanya dan juga Bulang dan Bobby Nasution dengan ampunya. Lengkap menggunakan bulang namanya menggunakan Ampu. Tetapi
Mereka belum berada di dalam lokasi acara karena ada suatu prosesi lain sebelum mereka bisa menari. Belum masuk, Nadia.
Nortor bersama-sama nanti.
Sehabis itu nanti dilanjutkan.
Dengan Ibu Iriana Jokowi. Oleh karena itu siap-siap keluarga Ibu Hanifah beserta ibu-ibu yang
Lain yang telah diunjuk.
Untuk mengayapi ataupun mengalap nanti Ibu Iriana.
Ambil, mohon Pak Irwan diambil.
2005 on, wali kota Dan dipasangkan kain ulos yang di belakangnya.
Sudah siap untuk manortor.
Siap untuk manortor.
Dan yang mengayapi juga para tuan rumah juga sudah bersiap-siap ya.
Yang mengayapi semua raja-raja dari Mandailing sama Tapsel.
Pak Presiden bersama dengan Pak Doli dan juga Pak Hari Lontung ya Pak, sebagai pihak Mora di sini, pihak Siregar.
Seperti yang dijelaskan tadi oleh MC acara, usai Presiden Joko Widodo manortor akan diikuti oleh Ibu Iriana.
Yang juga akan diayapi oleh anak barunya, yaitu Ibu Ade Hanifah Siregar dengan kahangginya.
Ma da somba daulon di tonga-tonga ni ale kalangan. Inilah raja kami, Bapak dan Joko Widodo, terlebih-lebih mora kami yang sepanjang masa kami berutang adat yang takkan ada lunasnya, dan mora kami ini adalah.
Bapak Presiden Republik Indonesia yang punya kepedulian terhadap.
Seni dan budaya di seluruh suku-suku yang ada di napak tanah Indonesia.
Terlebih-lebih seni budaya Mandailing yang dinamakan Gorodang Sambilan yang dipimpin Bapak.
terhadap sebuah kemampuan yang berharga dan berharga yang berharga
terhadap sebuah kemampuan yang berharga dan berharga yang berharga
Presiden sebagai Pak Jokowi ini sebagai Mora di sini ya, tapi kan aslinya emang orang Solo. Tapi sudah ya nggak kaku lah ya gerakan
Motornya sudah cukup oke lah ya. Kalau kita lihat udah macam orang Mandailing Sudah pas lah ya menjadi orang Mandailing ini. Udah bisa, malah lebih bagus daripada apa. Karena terlihat sangat.

Nggak boleh apa, harus santai. Harus santai, menikmati alunan musiknya, gondangnya. Menikmati alunan tortornya, gondang-gondangnya, musiknya. Memang kalau Pak Jokowi

Di belakangnya. Nah, pemirsa juga bisa melihat kalau Presiden Jokowi sedikit bergerak ke kiri, yang mengayapi juga bergerak ke kiri. Bergerak ke kanan, yang mengayapi juga kanan. Jadi mereka di sini benar-benar mengawal.
Memperhatikan semua gerak-geriknya. Ya, jadi pemirsa, kalau ada yang belum tahu juga kita ingatkan kembali bahwa Presiden di sini dan juga keluarga Siregar sebagai Mora ya. Ini tariannya, tangannya.
Menghadap ke bawah. Kalau yang di belakangnya yang mengayapi, ini menghadap ke atas, artinya meninggikan, mengangkat derajat dari Mora itu sendiri ataupun keluarga dari.
Siregar. Ada maknanya setiap gerakan tangan Juga. Ada. Begitu juga Mora itu mengayomi sama anak boru, apanya. Tandanya di sini dia sebagai raja dia sini mengayomi. Kita bisa melihat ya di lantainya itu banyak sekali tadi beras kuning yang
Tadi sudah ditabur sebagai bentuk penghormatan. Nah, kembali dituai lagi ya beras kuningnya tersebut. Dan Pak Jokowi seperti biasa dengan santai tersenyum saja. Sambil ketawa juga, Nadia. Betul sekali, jadi menikmati alunan gordang ya. Menikmati, ya, Udah menikmati dia Mandailing.
Itu. Karena adat Mandailing Tapsel ini memang dingin bawaannya. Menarik ya, Apalagi sambutan gondang duanya ini, gondang tortor namanya ini. Jadi Pak
Jokowi ini udah nggak kaku lagi. Nggak kaku. Kalau begini dia buat semalam suntuk sepertinya ya, seperti yang dilakukan kemarin. Gordangnya ya, Nat. Dan saat prosesi adat berlangsung itu flowing saja ya Reinhard ya, karena nanti cue untuk berhenti musik atau kemudian untuk mengajak Ibu Iriana itu nanti akan mengalir dengan
Demikian ya, karena saat ini masih belum, masih kita menyaksikan Presiden Joko Widodo.
Nah, sudah disebutkan Horas.
Kalau sudah ada Horas ini artinya sudah selesai. Sudah selesai, udah.
Selanjutnya nanti ada akan Ibu Iriana.
Ibu Iriana dengan anak barunya yaitu Ibu Ade Hanifah Siregar dengan kahangginya.
Kita sekarang sedang melihat Bapak Joko Widodo kembali menduduki tempat yang awal.
Dan kita ikuti prosesi selanjutnya.